Ahmad Abbas Soni, 27 tahun, warga Purworejo, Jawa Tengah.
Sudah hampir 3 tahun berada di pesantren Metal Taubat Sunan Kalijaga.
Di Desa Bulusari, Kecamatan Gandrungmangu, Cilacap, Jawa Tengah.
Sebelum bertaubat, ia hidup di jalanan sejak usia sekolah dasar.
Hingga kerap mabuk-mabukan, memalak, berkelahi, dan mengkonsumsi narkoba.
Lima kali keluar masuk penjara, kini ia sadar dan ingin kembali ke jalan yang benar.
Setiap hari selain belajar sholat, Sony mengaji.
Serta membantu menjaga kebersihan lingkungan dan menyelesaikan berbagai pekerjaan.
Bata, bata, bada, bada.
Lebih enak dibanding lingkungan dari luar.
Nanti takutnya mabuk lagi.
Apa gini, diajaki teman.
Ke sini aku pulang habis lebaran itu cek minum.
Aku udah tobat, aku udah berhenti.
Cukup dari sini aku nakalnya.
Udah puas nakalnya.
Gitu ya. Pokoknya sekarang pengen belajar.
Pengen bahagiakan sama orang tua lah.
Dulu itu dosanya banyak.
Dulu tuh mabuk pasar, obak-abik sama orang tua.
Orang tua itu tak perasaan itu durhaka.
Ingin tebus sama orang tua.
Bahagiakan orang tua.
Sederhana cita-citanya ya.
Ya, ingin bahagiakan orang tua itu aja.
Ini orang tua itu mintanya ngaji, sholat gitu aja.
Mintanya ngepang, nggak mau dia.
Jalan nggak mau, minuman nggak mau.

sementara itu ahmad fadul pabungka yang mencari kemampuan
11 tahun menghuni Pondok Metal Taubat Sunan Kalijaga.
Mantan pecandu dan bandar narkoba yang berasal dari Palembang, Sumatera Selatan ini.
Setelah 6 tahun tinggal di pondok, dipercaya mengelola dan membina asrama rehabilitasi oleh pengasuh pondok.
Saat ini Ahmad mengurus dan membimbing 18 pecandu narkoba yang tinggal di asrama.
Saya akhirnya diberi kepercayaan sama Abah Soleh.
Untuk mengelola asrama rehab khusus narkoba, Mas. Kalau dulu santri rehab itu campur sama depan, belum ada.
Asrama ini belum ada, asrama khusus untuk rehab narkoba dan kenakalan remaja itu belum ada.
Nah, setelah saya ada, setelah saya 5 tahun lah, kurang lebih 5 tahun, itu saya baru dikasih kepercayaan sama
Mbak Soleh untuk bangun sebuah, mengelola sebuah asrama dari nol ini, Mas. Ali Sahrudin, pengasuh.
Pondok Pesantren Metal Taubat Sunan Kalijaga mengatakan, pesantren yang berdiri sejak 19.
Itu memiliki 4 blok yang terdiri atas blok santri laki-laki, blok santri perempuan,
Blok penghafal Al-Quran, serta blok khusus penanganan pecandu narkoba dan kenakalan remaja.
Yang paling unik yaitu kita punya satu komplek namanya Komplek Jeddah, itu terkenalnya di sini.
Pondok Kapal, yaitu khusus anak-anak narkoba seperti itu. Gitu ya. Tapi semuanya dengan pendekatan.
Keagamaan gitu ya. Betul, betul. Semuanya dengan pendekatan keagamaan dan yang itu tadi, kita itu anti untuk
Melarang-larang dan kita memberikan kebebasan lah untuk mereka. Monggo.
Sebebas-bebasnya, yang penting tidak melanggar syariat.
Selain diajari ilmu agama, santri di pesantren Metal Taubat juga diberi kebebasan mengekspresikan.
Kemampuan di bidang seni. Robi Sofwan Amin, Cilacap, Jawa Tengah.